Syukurlah Afif udah pergi.
Kok namanya sama dengan Siva?
Jangan-jangan itu tadi Bella.
Ibu bisa beli vaksin di apotik, baru kita bisa suntikan dengan biaya gratis. Ya udah, Sus, makasih. Suster, Appointmentnya udah kan? Iya, Pak. Baik, saya masukkan datanya dulu ya, Pak. Iya.
Saya nggak tahu kalau Bapak dan Bu Bella.
Tidak tinggal bersama lagi.
Kamu tahu dari mana ya?
Baru saja Bu Bella datang.
Untuk imunisasi anaknya, Pak.
Tapi dia kekurangan uang untuk membayar.
Jadi dia terpaksa balik lagi.
Kamu tolak anak saya gara-gara masalah uang.
Kamu butuh berapa?
Tenang, Pak, tenang.
Maksud saya bukan seperti itu.
Ke mana dia pergi?
Baru saja, Pak.
Aku harus menemukan mereka.
Ini kesempatan aku.
Mumpung mereka ada di sini.
sista sista lihat gak suara ibu sudah membawa anaknya
Kira-kira anaknya umur sekitar 2 tahun.
Saya nggak lihat, Pak. Permisi, Pak.
Apa yang udah aku lakukan?
Anakku sampai nggak bisa imunisasi hanya karena kekurangan uang.
Nanti kantorku akan mentransfer uang.
Itu semua untuk biaya vaksinasi Siva.
Syifa itu adalah anak aku juga.
Jadi rumah sakit ini harus memberikan.
Pelayanan yang terbaik buat mereka.
Rumah sakit ini mengabaikan mereka.
Lalu dokter harus melayani mereka dengan sebaik mungkin.
Berikan apa yang semua mereka butuhkan.
Kalau misalnya biaya kurang.
Silakan langsung minta kepada saya.
Oh, satu lagi, maaf.
Dokter juga harus memberikan report kepada saya.
Dokter, di sini ada jual popok nggak?
Oh, ada di depan.
Permisi dokter ya.
Nah, Syifa, sekarang udah bersih, kamu bisa susu lagi.
ini mau ke toilet ya
Dulu mau ganti popok ya.
Aku kan nggak tahu bagaimana caranya mengganti popok.
Jangan nangis lagi, jangan nangis lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh, gimana nih, gimana nih?
Ya Allah, salah banget dulu tuh aku gak belajar sama Bella.
Ntar ya, ntar ya.
Bentar ya, Nek.
Ada orang nggak?
Yang tahu caranya ganti popok anak ada yang tahu nggak?
Tolong dong, bentar aja.
Itu kan suaranya Afif.
Jangan sampai aku.
Ketahuan sama dia.
Jangan-jangan gak ada orang lagi.
Mbak, pelan-pelan mbak ya.
Haryadi juga yang tolongin.
Tante bantuin buka ya.
Kenapa dulu aku nggak belajar ya sama Bella ya?
Sekarang jadi susah kan?
Udah selesai.
Kamu kok masih nangis sih?
Kok lama banget ya?
Mas, udah ya.
Gue gak liat kok.
Aneh banget sih, Ter.
Syukurlah Afif udah.
Pergi.
Kok namanya sama dengan Siva?
Jangan-jangan itu tadi Bella.
Kamu di mana Bella, Syifa?
mereka udah gak ada
Makanan buatan kamu, sayang.
mama left but
Kamu tadi ke rumah sakit untuk antar Kak Raina.
Tapi kenapa nggak sekalian?
Istri macam apa?
Kamu inget gak namanya siapa?
Jangan cuma manggil anak itu, anak itu aja.
Seakan-akan anak ini tuh asing bagi kamu.
Kamu jangan mengalihkan perhatian ya.
Yang aku bicarakan ini masalah imunisasi.
Kamu sendiri gak punya perhatian sama anak.
Viv, tenang dulu, Viv.
Jangan selesaiin masalah dengan emosi, Viv.
Apalagi dia itu istri kamu.
Eh, kamu diam ya.
Kamu hanya tamu di rumah ini.
Mama baru pergi 2 hari.
Tapi kamu udah berani ngebentak-bentak aku kayak gini.
Di depan tamu lagi.
Kenapa sih, Viv?
Kamu gak pernah menghargain aku sama sekali.
Kalau kamu bisa mengurus rumah dan juga anak ini.
Aku nggak akan seperti ini.
Afif, aku baru minta tolong sama kamu sebentar aja.
Kenapa sih, Afif?
Akhirnya dia pergi kan?
Karena aku dan Mama.
Kini hidupnya jadi hancur berantakan.
Karena aku gak bisa berbuat apa-apa untuk nolong kamu.
masih demi semua gampangnya
akhirnya find tuan mu